Saya tahu kamu sedih.
Saya pun juga tahu.
Dia nggak cuma cantik.
Malaikat yang dikirim Tuhan untuk gua.
Dan mulai hari ini gue bersumpah.
Gue akan jaga Andin.
Jadi isinya itu tentang.
Pertemuan Roy sama Andin pertama kali.
Tapi tanggal berapa ya?
Kok gak disebutin sih?
Lo udah cek DVD-nya Roy belum?
Terus gimana? Isinya apa?
Iya, aku udah cek.
Dan isinya cuma DVD Roy ngerekam sendiri.
Ya, kayak diary virtual gitu.
Isi DVD pertamanya itu.
Pertama kali dia ketemu sama Andin.
Kita nonton DVD-nya bareng berduaan.
Kak, kamu bisa gak sih gak usah modus sama aku?
Ngapain juga gua modus.
Kalau kita nonton berdua.
Kalau lu nggak sengaja skip.
Terus gue bisa perhatiin gimana?
Berarti kan gak ada informasi yang terlewatkan.
Itu bener-bener penting loh.
Ya kalau gitu besok aja ketemuannya.
Yaudah besok aku kabarin ya.
Kalau bisa sekarang, kenapa harus besok?
Kamu di depan?
Kamu kok gak bilang-bilang sih mau ke sini?
Kan tadi gue udah bilang pas telepon mau ke sini.
Ya maksud aku kenapa nggak bilang dulu gitu?
Ada pria tampan ke sini.
Kamu tuh ngapain sih ke sini?
kan gue udah bilang sama elu
Ini ada minuman.
Dah, ada Angga.
Lu tega ya?
Lo usir gue sekarang.
Tapi bener ya?
Bukan buat modus.
Yaudah gini aja.
Kalau sampai gue modus sebagai gantinya.
Lo boleh peluk gue.
Gue sih pasrah, bener.
Kamu tuh apa?
Modus aja kerjaannya.
Padahal tadi pagi hubungan kita sudah sangat baik, Nin.
Tapi sekarang harus kembali hancur.
Reaksi yang kamu tunjukkan atas kejujuran saya.
Saya harus siap.
Bahkan mungkin sampai yang paling buruk.
saya harus siap
Saya harus.
cara buat verdugya
Sekarang saya seperti tidak punya hak apa pun atas kamu.
Kalau sikap kamu seperti ini nih.
Lagi-lagi akhirnya saya harus paham.
Kejahatan-kejahatan saya di masa lalu.
Memang tak pantas mendapatkan maaf.
Tapi saya nggak akan nyerah, Din.
Saya nggak akan nyerah.
Gak peduli apa pun.
Saya tetap akan perjuangkan kata maaf dari kamu.
Demi cinta saya.
Saya tahu kamu sedih.
Saya pun juga tahu.
Saya.
Gak berhak untuk membela diri.
Aku.
Tapi pada saat itu.
Karena meninggalnya.
Roy.
Jadi membuat saya melakukan itu.
Saya tahu.
Kamu sedih.
Saya.
Saya pun juga tahu.
Saya nggak berhak untuk membela diri.
Tapi pada saat itu.
Karena meninggalnya Roy.
Jadi membuat saya melakukan itu.
Saya sungguh-sungguh minta maaf.
Aku.
Masuk dulu ya.
Besok ada pentas drama.
Di sekolah Rena.
Aku datang kok, Mas.
aku masih bermain
aku masih main
Aku
Aku
aku masih main
aku masih main
Aku
aku masih main
Aku
aku masih main
Aku
aku masih main
Sampai jumpa.